Dua kelompok gajah liar di Kabupaten Aceh Timur.
Dipasang unit GPS collar oleh Balai Konservasi Kabupaten Aceh Timur.
Kedua gajah yang dipasangi GPS collar.
Merupakan kelompok yang habitatnya berada di dalam kawasan ekosistem Leuser.
Yang merupakan salah satu kawasan hutan.
Dengan luas mencapai 2,6 juta hektare di Provinsi Aceh dan Sumatera Utara.
Pemasangan pertama dilakukan pada tanggal 6 Maret 2019.
Di Kecamatan Ranto Perlak, Kabupaten Aceh Timur.
Tim menemukan kelompok gajah liar ini.
Di dalam kawasan hak guna usaha PT Atakana Company.
Yang sebagian besar telah rusak akibat konflik gajah.
Sementara gajah kedua yang dipasang GPS collar.
Ditemukan di Kecamatan Birem Bayeun, Kabupaten Aceh Timur.
Yang merupakan kelompok berbeda dengan gajah sebelumnya.
Pemasangan GPS kolar pada kedua gajah ini dilakukan pada 9 Maret 2018.
Untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.